Kesultanan Sileko berdiri sejak tahun 2004 di Kecamatan Parungpunten, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Selain mengklaim mendapat pengakuan UNESCO sebagai cagar budaya,
Kesultanan Seleko juga mengaku memiliki dana tak terbatas dari proyek Ponik.
Yang berasal dari luar negeri dan disimpan oleh Bank Swiss.
Namun anggaran ini tak dicairkan pemerintah Indonesia.
Kesultanan Sileko memiliki keinginan mendirikan daerah istimewa Parahyang.
Yang terpisah dari Provinsi Jawa Barat.
Jadi saya ini bikin Presidium 2016.
Bahkan deklarasinya Presidium itu di Hotel Tiara Ciamis.
Saya ingin mengajukan pemekaran kepada pemerintah pusat.
Ingin pemekaran Provinsi Daerah Istimewa Parahyangan.
Sementara itu, Dewan Kebudayaan Ciamis melihat kemunculan raja-raja.
Kesultanan dan keraton sebagai fenomena yang harus diwaspadai.
Nah, jadi ada hal yang di luar.
Konteks budaya kalau menurut saya.
Ini ada eksploitasi ekonomi.
Ya, kalau barangkali kalau kata pihak berwenang ini bisa saja mungkin lari ke penipuan ya.
Melihat fenomena ini, penggiat budaya Sunda.
Anyong Charliyan meminta masyarakat untuk tidak mudah terbius oleh ajakan-ajakan.
Yang mengaku kerajaan dan kesultanan.
Ini bagian daripada teror juga kan.
Meresahkan masyarakat sehingga nanti masyarakat itu muncul, wah saya juga.
Kalau begitu saya harus mendirikan kerajaan Sunda.
Saya harus mendirikan kerajaan Jawa, saya Bugis.
Akhirnya kan pecah belah, adu domba.
Kan itu tujuannya.
Pegiat Sunda mantan Kapolda Jawa Barat ini.
Menduga ada aktor di balik fenomena munculnya klaim-klaim kerajaan dan kesultanan baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.